Setengah jam lagi lah di Finland Cafe, bisa nggak, Om ya? Ya, bisa, bisa. Oke, nanti Om ke sana ya. Terima kasih.
Banyak ya, Om ya. Yuk. Ada apa ya? Oke, maaf tadi Pak. Jadi ada lagi yang Pak Al ingin tanyakan pada saya saat ini?
Catherine yang membuat saya percaya lagi pada cinta.
Tapi Bel, saya bisa jadi sahabat kamu.
Saya akan bantu kamu.
Saat kamu butuh bantuan dari saya.
Kondisi kamu cepat pulih ya.
Yang dikirim Tuhan untukku selamanya, selamanya bersama kamu, aku, kita dalam ikatan cinta. Hei, Ren. Kalian ngomong apa tadi?
Kamu baik-baik aja? Kok gitu? Bella nggak mau ngomong sama saya, Om.
Bella memalingkan wajah.
Waktu saya datang.
Sekarang Bella udah sadar.
Udah gak butuh saya lagi, Om.
Ya, sesuai perjanjian kita.
Tugas saya sudah selesai.
Memang sudah berjanji pada Randy.
Randy selamanya. Jadi, info apa lagi yang Pak
Ya sebenarnya masih banyak sih Pak informasi yang saya butuhkan tentang kejadian 29 tahun yang lalu itu.
Begini Pak Jeremy, sewaktu kejadian, setelah kejadian lebih tepatnya ya.
Apa Pak Jeremy sempat bertemu dengan salah satu keluarga korban?
Atau korban yang masih hidup sempat bertemu atau enggak.
Iya, saya bertemu keluarganya. Saya waktu itu sempat ke rumah sakit, Pak.
Suster, saya wartawan kabar terkini.
Saya ingin ketemu keluarga korban kecelakaan mobil yang dibawa ke sini 1-2 jam yang lalu.
Oh iya Pak, itu orangnya, namanya Tama.
Oh, oke. Makasih, Sus.
Saya wartawan Kabar Terkini.
Apa Mas keluarga korban?
Maaf, saya nggak mau diwawancara soal itu.
Kondisi Tama pada saat itu seperti apa ya?
Kondisinya hanya luka ringan, Pak.
Tapi saat itu juga ada seorang pria yang datang bersama Tama.
Saya sempat tanya ke pria itu, apa dia keluarganya Tama?
Dia bilang bukan. Katanya dia hanya menolong korban dan mengantarkannya ke rumah sakit.
Namanya, oh ya, Chandra.
Chandra. Iya. Sempat itu nggak?
Tapi sejak saat itu saya.
Sudah tidak kontak lagi dengan dia.
Yang saya ingat.
Namanya Chandra. Dan
Dia seorang
saya punya jaket youth
Aku
Malang. Malang. Pak Chandra bapaknya Nino kan dari Malang.
Dan Pak Chandra kan pengusaha kayu.
Selamat siang.
Ada yang ingin saya tanyakan tentang.
Mungkin agak sedikit lama ya Om waktunya.
9 tahun yang lalu.
Mengenai kecelakaan yang pernah melibatkan Om Irfan.
Itu betul Om yang pernah menyelamatkan Om Irfan?
Om pernah menolong mereka.
Ya Allah, jadi benar.
Ternyata Pak Chandra yang.
Kira-kira Om punya sedikit waktu nggak, Om?
Bicara sebentar sama.
Setengah jam lagi lah di Finland Cafe.
Oke, nanti Om ke sana.
Terima kasih banyak ya, Om ya.
Ada apa?
Ya. Oke, maaf tadi, Pak. Jadi.
Ada lagi yang Pak.
Pada saya saat ini? Untuk saat ini.
Ya cukup.
Sih, Pak. Cuma nanti kalau misal.
kamu jangan lewat
Oke, Pak.
Terima kasih banyak, Pak Jeremy. Sama-sama, Pak.
Papa mau pergi dulu ya.
Mau ke mana, Bang?
Mau ketemu Al.
Aldebaran suaminya Andin?
Iya, Aldebaran.
Papa juga gak tahu, Ma.
Ya mungkin aja ada sesuatu hal yang penting.
Papa jalan dulu ya.
Kok Al mau ketemu sama papa?
Apa sih? Jangan-jangan.
Kalau.

sensor di lampung iklus